Selama Ramadan, kurma menjadi salah satu buah yang banyak diperjualbelikan.
Karena menjadi penganan favorit umat muslim saat berbuka puasa.
Di sentra penjualan kurma di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat misalnya.
Saat Ramadan, para pedagang kurma menuai keuntungan.
Dengan omset penjualan yang mengalami kenaikan.
Toko milik Karmi salah satunya.
Biasanya ia meraup kenaikan penjualan 30%.
Namun corona menghantam bisnisnya dan penjualan pun menurun hingga 60%.
Sejak 2 bulan terakhir, Karmi gencar memanfaatkan media sosial.
Untuk mengerek omset seperti melalui WhatsApp, Instagram, hingga Facebook.
Ya kita harus pinter-pinter nawarin juga ke langganan-langganan juga, Kak, gitu loh. Ada yang dari luar daerah, ada yang dari daerah, ada selingkupnya Jakarta sini juga. Oh gitu. Biasanya mereka rata-rata beli berapa banyak? Ya kalau beli kita nggak batasin sih. Ya tergantung kebutuhannya dia. Kalau buat jual ya lumayan, alhamdulillah banyak.
Kalau untuk konsumsi ya nggak begitu seberapa sih.
Menurut Karmi, membeli kurma itu harus dilihat dan dirasakan langsung agar tahu kualitasnya.
Banyak pembeli mengeluh kecewa karena terkecoh dengan foto dari penjual online.
Ada beragam varian buah kurma.
Bila Anda kurang paham, ada baiknya untuk membeli di tempat yang menjual bermacam-macam kurma.
Sehingga bisa mencicipi rasanya.
Jangan lupa periksa apakah kurma memiliki izin dari Departemen Kesehatan.
Kalau di sini kan bebas dia lihat, ya itu.
Jadi mau diacak dari bawah sampai ke atas pun juga boleh gitu.
Jadi untuk pembeli biar percaya juga gitu.
Emang kan ada yang pembeli sebagian trauma, ya kejadian yang sesuai dengan gambar kan.
Kalau di itu. Ya kalau dia datang sendiri ya lebih enak.
Dan juga lebih jelas, tahu barangnya sendiri gitu.
Karmi mengatakan pembeli kebanyakan menyukai kurma madu untuk dikonsumsi sehari-hari karena rasanya yang manis legit.
Sedangkan untuk dibagikan atau sekadar oleh-oleh, kurma Mesir, Madinah, dan Medjool juga menjadi favorit.
Sedangkan adanya toko.
Membuat pelanggan baru bisa mampir dan mencicipi.
Kemudian barulah mereka memesan via online.